Tim dokter Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung memastikan berat badan Arya Permana yang mencapai 188 kg bisa mengganggu kesehatannya.
Ya, dan hingga kini Arya masih menjalani tahapan pemulihan bobot tubuh di ruang kenanga Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, Jawa Barat.
Sehari menjalani tahapan penurunan bobot tubuh, Arya Permana tampak menikmati perawatan di ruang Kenanga instalasi rawat anak Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung pada Selasa siang.
Sejumlah petugas medis tampak tengah memakaikan pakaian terhadap bocah kelas 3 sekolah dasar itu.
Sementara tim dokter rumah sakit Hasan Sadikin memastikan bobot tubuh Arya yang kini mencapai 188 kg akan memengaruhi kondisi kesehatan bocah tersebut.
Untuk itu, tim dokter Rumah Sakit Hasan Sadikin akan berupaya untuk mengembalikan Arya ke berat badan yang normal sesuai usianya.
Masukan energi yang dapat dari makanan terhadap.
Untuk ini mungkin perlu juga diingatkan.
Dan di sini ada orang tuanya bahwa kasus yang seperti ini yang masukannya sangat berlebih sehingga gemuk itu ada derajatnya.
Ada yang namanya overweight, ada obes, obes pun ada kelas-kelasnya.
Kelas 1, kelas 2, kelas 3 itu yang berat.
Nah, ini termasuk yang sangat berat.
Bahwa kasus ini tuh cukup berbahaya untuk anak.
Bahkan boleh katakan makin gemuk makin berbahaya.
Sementara ayah Arya mengaku putranya tersebut mengalami obesitas setelah sebelumnya kerap menyantap makanan secara berlebihan.
Ya, kadang-kadang Indomie itu paling seminggu 3 kali.
Tapi sekali makan porsinya banyak.
Indomie 2, 2, 2 ini ya.
20 sama telurnya.
Dua, tapi nggak tiap hari.
Paling seminggu 3 kali.
Untuk masalah
Tapi untuk ale-ale emang itu setiap hari.
Bisa.

Lebih.
Itu selama 24 jam ya. Yang gelas itu kan? Yang gelas itu, yang gelas selama 24 jam.
Sebelumnya, bocah penderita obesitas ekstrim ini sempat memiliki bobot seberat 190 kg.
Ia menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung untuk menurunkan berat badannya sejak Senin kemarin.
Freddy Bangun, Bandung.